Meski Lebaran masih sebulan lagi, namun PT Kereta Api Indonesia Daerah Operasi 9.
Telah mempersiapkan sarana dan prasarana untuk angkutan mudik Lebaran.
Salah satunya dengan perbaikan dan penjagaan setiap lintasan kereta.
Yang rawan bencana dan tindak kriminalitas.
Perbaikan maupun pemeriksaan telah dilakukan oleh PT KAI Daop 9 Jember.
Dari Pasuruan hingga Banyuwangi untuk persiapan arus mudik Lebaran tahun ini.
Sejumlah titik rawan, baik bencana maupun kriminal mendapat perhatian khusus petugas.
Di lokasi rawan longsor maupun banjir, petugas telah mengantisipasinya dengan memasang peralatan.
Agar tidak mengganggu lalu lintas kereta api.
Bahkan penambahan kerica atau batu kecil berupa bantalan rel.
Telah dilakukan di sepanjang lintasan dari Pasuruan sampai Banyuwangi.
Persiapan stasiun kecil pun juga tidak luput dari perhatian.
Petugas memeriksa handle sinyal buatan Jerman tahun 19.
Yang sampai sekarang masih digunakan untuk lalu lintas kereta api.
Selain peralatan, Daop 9 Jember juga sudah menyiapkan tambahan personil.
Untuk memantau terjadinya gangguan.
Memang teridentifikasi seperti longsor, banjir, kemudian tanah labil.
Tetapi Daop 9 Jember sudah mengantisipasinya dengan petugas ekstra.
Yang setiap saat bisa memeriksa jalan yang terindikasi.

Selain itu, petugas juga memeriksa wesel lintasan yang berfungsi.
Untuk memindah rel kereta api disesuaikan dengan jurusan maupun tujuan masing-masing.
Semuanya dilakukan agar penumpang kereta api saat mudik Lebaran.
Merasakan kenyamanan dengan moda transportasi ini.
Saiful Kusmandani, Jember.